Sumpah ya, gue udah muak banget sama Mel.
Capek tau gak? Diancem terus sama dia.
Cuma karena apa? Karena dia megang aib gue.
Dia seenak-enak kayak sama gue. Keterlaluan tau gak?
Gara-gara video itu juga sih.
Bisa gawat nih, Lydia. Kayaknya Raymond inget deh kalau aku pernah jadi stafnya Pak Jaka.
Terus tadi kamu bilang apa?
Ya, aku tadi coba ngalihin pembicaraan aja sih.
Tapi aku khawatir aja kalau suatu saat nanti dia ngebahas soal itu lagi.
Di situ dijelasin kalau rekam medis Pak Jaka semua baik-baik aja.
Dan kondisi jantung Pak Jaka juga sangat baik.
Kamu bisa bayangin gak, Alex? Kalau sampai file ini jatuh ke tangan Raymond dan Raymond kasih ke Nawang.
Kamu emang hebat, Lydia.
Kamu emang teman dekat aku yang selalu aku bisa andalkan saat aku punya masalah.
Lex, kita nggak boleh merasa lega.
Karena apa? Rumah sakit tempat Pak Jaka medical check.
Adalah milik Pak Raymond.
Jadi maksud kamu walaupun kita udah bisa dapetin file ini, Pak Raymond masih bisa dapat kopinya lagi?
Terus sekarang kita harus gimana?
Ya, kita harus cari cara lain untuk ngilangin semua bukti-bukti itu.
Ini akan bahaya banget kalau sampai Nawang dan Remon tahu.
Aku juga sekarang harus cari alasan yang tepat.
Kalau sampai Pak Remon nanya soal file ini.
Karena tadi aku rebut file ini dari asistennya.
Pasti dia nanya.
Tapi aku percaya sama kamu.
Aku tahu kamu bisa melakukan apa yang seharusnya kamu lakukan untuk mengatasi hal ini.
Makasih ya, Bu Rumi.
Sama-sama.
Bu Nawang mau cari Pak Alex?
Katanya beliau mau meeting dengan Pak Raymond.
Mungkin baru siang ini Pak Alex bisa ke kantor.
Ada yang bisa saya bantu, Bu?
Saya bisa tanya sesuatu nggak ya?
Apa Bu Lydia udah lama ya kenal sama Pak Alex?
Setahu saya, Pak Alex dan Bu Lydia itu sudah lama menjadi rekanan bisnis.
Berarti Pak Alex kenal sama Pak Jaka Raharja?
Seingat saya, rekanannya Pak Alex nggak ada yang namanya Pak Jaka Raharja, Bu.
Soalnya saya juga baru 2 tahun kerja di sini.
Memangnya Bu Nawang kenal dengan Pak Jaka Raharja?
Coba nanti saya tanyakan ke Pak Alex.
Siapa tahu memang benar Pak Jaka ini adalah rekanannya Pak Alex.
Oh, nggak usah, nggak usah.
Yaudah permisi ya.
Oke, jadi kalian semua setuju ya kalau konsepnya tuh fairy tale, ya kan?
Gue yakin banget acara pesta seni ini bakal boom, wow, keren banget sepanjang sejarah kampus ini.
Kalian excited gak sih buat acara ini?
Ya lo pikir lah, Mel.
Lo tuh kalau mikirin konsep yang masuk akal dong.
Lo gak mikir kostumnya gimana?
Aduh, masa lo masih mikirin itu sih, lo lupa?
Kalau misalnya gue tuh selebgram, jadi kostumnya udah di endorse lah.
Band sama DJ-nya.
Gue udah telepon semalam.
Gue kan selebgram, udah berapa kali gue bilang.
Kalau misalnya gue tinggal post aja di sosmed gue bakal langsung jadi trending lah.
Sekarang sebenarnya gimana sih?
Yang ketua itu gue apa lo di sini?
Kalau emang lo mau jadi ketua, silahkan.
Gue atur semuanya.
tapi gue gak bisa kerja kayak gini
Ini tuh kerja tim.
Kita harus kerja sama.
Lo kalau ada apa-apa, ada konsep, ada ide.
Lo jangan nentuin semuanya sendiri.
Lo sebegitu care-nya ya sama gue sampai gue.
Lo gak mau gue ngelakuin semua ini sendiri?
Gue gak apa-apa kok bantuin lo terus.
Ya udah semuanya.
meetingnya kita pending sampai nanti sore
Ntar kita lanjutin lagi.
Kan belum selesai.
Kok Pangeran malah keluar sih?
Lu tuh kalau ngomong jangan kebiasaan nyerocos mulu.
Pangeran jadi gak bisa ngomong tuh kan.
Ya tapi kan konsepnya gue udah pikirin.
Semua udah jelas gitu loh.
Mungkin maksud Tasya itu pangeran punya idenya sendiri.
Dan gak terlalu setuju sama ide lo.
Gue gak minta pendapat kalian ya.
Lu kan salah satu panitia pesta seni.
Gue mau lo masukin Rizky ke daftar pengisi acara.
Emang dia mau ngisi apaan?
Sampai ketemu minggu depan ya.
baca puisi sambil main gitar
Baca puisi sambil main gitar.
N.
Hari gini baca.
Siapa yang baca puisi?
Kelepasan kan gua.
Lagian pacar dikit-dikit ngancamnya putus mulu sih.
Siapa yang baca puisi?
Oh, enggak, lupain aja tadi ada itu biasa orang baca puisi mampir di explore gua.
Lupain aja gak penting.
Eh, Bib, mau ke mana?
Kenapa? Lo mau nanya, mau ngapain? Kebelet gue mau ke toilet, mau ikut?
Kan udah gue ajak. Lo mau ikut apa enggak?
Ya udah, ke toilet jangan lama-lama ya, nanti aku kangen lagi.
Sumpah ya, gue udah muak banget sama Mel.
Capek tau gak? Diancem terus sama dia.
Cuma karena apa? Karena dia megang aib gue. Dia punya medical record gue.
Dia seenak-enak kayak sama gue. Keterlaluan tau gak?
Gara-gara video itu juga sih. Cuman karena dia punya rekaman video gue ketakutan di lift.
Sekarang jadi gini kan?
Bentar deh, Ran. Padahal kan lu tinggal pura-pura aja pinjem handphonenya si Mel. Abis itu lu hapus.
Percuma, Tak. Kalau gue hapus, gue yakin kok dia punya kopiannya.
Iya juga sih ya. Percuma juga kalau kita hapus, tapi dia masih pegang kopiannya. Tapi kecuali.
Kenapa lo ngeliatin gue kayak gitu?
Kecuali si Gio bisa manfaatin si Tasya.
Buat ngapus semua bukti yang ada di handphonenya si Mel.
Kali ini gue setuju sama Atta.
Boleh tuh dicoba.
Tapi kali ini gue yang gak setuju.
Gue gak mau pakai cara itu. Kalau mau, kalian cari cara lain. Enak aja lo. Gue gak mau ya Tasya ngejebak gue kayak waktu itu lagi.
Gak ada, masih hangat diingetan gue trauma tau gak lo, gue gak mau.
Kita harus manfaatin dia, men. Kita harus bantuin pangeran.
Gue gak pernah suka manfaatin orang. Dan gue gak mau manfaatin orang.
Pasti lo lagi cari si cewek asongan deh.
Sumpah ya, ngomong sama lo tuh beneran kayak ngomong sama kulkas, tau gak?
Oh ya, congrats ya. Kayaknya bentar lagi lo bakal jadi saudaraan nih sama pangeran.
Oh my God. Lo masih inget cara ngomong? Gue pikir lo udah lupa.
Lo gak usah pura-pura gak tahu deh. Gue udah lihat pakai mata kepala gue sendiri kalau nyokap lo sama Om Alex lo ada apa-apa.
Gue punya
Buktinya kok.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
gua punya bukinya kok
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa